Halo, selamat malam. Rancangan Undang-Undang Kitab Hukum Pidana akhirnya disepakati pada tingkat 1 antara pemerintah dan Komisi 3 DPR.
Meski menuai penolakan, pemerintah akan tetap gaspol mengesahkan draft RKUHP terakhir dalam rapat paripurna terdekat.
Kritik dari masyarakat dianggap angin lalu, pemerintah memandang tidak mungkin lagi memuaskan semua pihak.
Apakah 16 Desember nanti akan menjadi era baru kitab hukum undang-undang pidana?
Selangkah lagi RKUHP akan disahkan. Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Apakah dapat disetujui?
Pada rapat paripurna DPR terdekat.
Dari 9 fraksi, semua fraksi menyetujui draft ini.
Dan hanya fraksi PKS yang setuju dengan catatan.
Perubahan dari draft RKUHP sebelumnya ternyata masih menyisakan kontroversi.
Memang ada penghapusan pasal 347 dan 348.
Soal penghinaan lembaga tinggi negara yang dikritisi dan mengancam demokrasi.
Namun, substansinya masih ada dengan digabungkan ke pasal 2.
Pasal soal makar juga diubah dengan dibatasi definisinya.
Yakni menjadi pidana apabila ada niat menyerang dan menimbulkan korban.
Pasal 100 soal pidana mati juga dipertegas dengan menghilangkan kata dapat.
Agar pidana mati bukan alternatif.
Melainkan dapat menjadi pidana alternatif.
Dengan diperolehnya pengesahan tingkat 1.
RKUHP hanya tinggal menunggu pengesahan di paripurna terdekat, yakni 16 Desember mendatang.
Sementara perubahan lain adalah pasal 278 perihal rekayasa kasus atau obstruction of justice.
Wakil Menteri Hukum dan HAM Edward Hiari.
Menguraikan draft terbaru RKUHP pada rapat dengan Komisi 3 DPR RI itu.
Pasal rekayasa kasus ini merupakan reformulasi.
Pasal 278 sampai 280 dari draft RKUHP sebelumnya.
Dalam pemaparan Edward, khususnya di ayat pertama,
Tindakan yang termasuk penyesatan proses peradilan ada 5.
Mulai dari memalsukan bukti hingga menampilkan diri seolah sebagai pelaku tindak pidana.
Kemudian, pasal ini mengamanatkan sanksi pidana penjara paling lama 6 tahun.
Atau pidana denda paling banyak kategori.

Memalsukan, membuat atau mengajukan bukti palsu untuk dipergunakan dalam proses peradilan.
B. Mengarahkan saksi untuk memberikan keterangan palsu di sidang pengadilan.
C. Mengubah, merusak, menyembunyikan, menghilangkan atau menghancurkan alat bukti.
D. Mengubah, merusak, menyembunyikan, menghilangkan atau menghancurkan barang.
Alat atau sarana yang dipakai untuk melakukan tindak pidana.
Atau menjadi objek tindak pidana.
Atau hasil yang dapat menjadi bukti fisik dilakukannya tindak pidana.
Atau menariknya dari pemeriksaan yang dilakukan pejabat yang berwenang setelah tindak pidana terjadi.
Atau E. Menampilkan diri seolah-olah sebagai pelaku tindak pidana.
Sehingga yang bersangkutan menjalani proses peradilan pidana.
Selain itu, ada sejumlah pasal lain dalam draft RKUHP.
Yang masih menjadi kontroversi di masyarakat.
Yang banyak menuai sorotan pada pasal ancaman pidana seks di luar nikah.
Melarang seks di luar nikah dengan ancaman pidana penjara 1 tahun.
Sementara pada pasal 414 ayat 1 RKUHP.
Melarang pasangan yang tinggal bersama sebagai suami istri namun di luar perkawinan.
Dengan ancaman pidana penjara selama 6 bulan.
Menanggapi RKUHP yang rencananya akan disahkan pada rapat paripurna DPR terdekat.
Ketua Umum Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
Atau YLBHI Muhammad Isnur.
Menilai langkah pemerintah dan DPR tergesa-gesa.
Pemerintah dan DPR menyepakati draft yang dibahas tanpa melibatkan publik.
Padahal draft yang disepakati ini masih banyak masalah.
Saya mendengar dan juga kemarin melihat proses di DPR.
Ada dua hal.
Pertama, dari proses yang kita jalani ya selama 3 tahun ini.
Kan ada sebuah proses pengakuan bahwa ada banyak pasal bermasalah.
Kepentingan masyarakat, kepentingan rakyat lebih besar.
Ancaman pemidanaan yang kemudian potensial salah besar ke depan dalam penerapannya.
Itu dipaksakan maju karena kompromi politik.
Isnur mendesak Komisi 3 DPR mereview kembali pasal-pasal bermasalah.
Dan tidak terburu-buru mengesahkan RKUHP.
Lantas, apakah pemerintah dan DPR berkenan mendengarkan masukan publik?
Terhadap pasal-pasal kontroversial.
Atau 16 Desember nanti.
Akan menjadi era baru Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan meski banyak menuai kritik.
Namun pemerintah dan DPR sepakat untuk membawa draft final RKUHP.
Ke rapat paripurna untuk disahkan.
Beberapa pasal masih menuai pro kontra.
Di antaranya pasal mengenai penghinaan terhadap lembaga kepresidenan.
Hingga penambahan pasal tentang rekayasa kasus.
Tapi saya tidak akan membahas hal itu.
Karena nanti akan dikupas lebih detail dengan para narasumber saya.
Yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Tapi saya akan soroti ataupun saya akan kupas sedikit.
Munculnya pasal-pasal baru yang mengatur hukum privat dalam keseharian masyarakat.
Kita lihat beberapa pasal yang berkaitan sekali dengan hal-hal di masyarakat.
Kita lihat poin yang pertama.
Ada ngeprank dan juga vandalisme bisa kena denda.
Ini pasal 331 RKUHP.
Anda bisa lihat di sini setiap orang yang di tempat umum melakukan kenakalan terhadap orang atau barang.
Yang dapat menimbulkan bahaya, kerugian atau kesusahan dipidana dengan pidana denda.
Ini bentuk kenakalannya seperti apa?
Salah satu bentuk kenakalannya adalah mencoret-coret tembok.
Itu adalah bentuk vandalisme.
Nah, pidana dendanya paling banyak kategori 2.
Itu adalah denda sebesar 10 juta rupiah.
Begitu ya, itu untuk pasal 339.
Jadi bagi Anda yang suka mencoret-coret tembok,
Sekali lagi hati-hati karena dalam RKUHP Anda bisa kena denda maksimal 10 juta rupiah.
Pasal berikutnya kita lihat.
Dilarang berisik di malam hari.
Ini bisa menimbulkan nanti perseteruan antar tetangga ya.
Jadi bagi Anda yang rumahnya mepet-mepet dengan tetangga.
Anda jangan berisik di malam hari karena pasal 265 RKUHP.
Pernyataannya di situ disebutkan dipidana dengan pidana denda paling banyak kategori 2.
Sekali lagi berarti maksimal pidana denda 10 juta rupiah.
Bagi setiap orang yang mengganggu ketentraman lingkungan.
Dengan membuat hingar bingar atau berisik tetangga pada malam.
Atau membuat seruan atau tanda-tanda bahaya palsu.
Sekali lagi ini Anda harus baik-baik dengan tetangga Anda.
Kalau misalnya nanti tetangga Anda merasa terganggu.
Dia bisa melaporkan dan Anda bisa kena pidana maksimal 10 juta rupiah.
Kita lihat pasal berikutnya.
Ada soal seks di luar nikah.
Ini diatur dalam pasal 413 ayat 1 RKUHP.
Ini setiap orang yang melakukan persetubuhan.
Dengan orang yang bukan suami atau istrinya dipidana karena perzinahan.
Dengan pidana penjara paling lama 1 tahun.
Atau pidana denda paling banyak kategori 2.
sekali lagi berarti pidana denda paling banyak sepuluh juta rupiah

Sekali lagi ini adalah delik aduan.
Hanya bisa dilaporkan oleh suami atau istri.
Ataupun orang tua dan juga anak.
Jadi ini adalah delik aduan.
Kita lihat pasal berikutnya.
Ini adalah pasal kohabitasi ataupun kumpul kebo.
Setiap orang yang melakukan hidup bersama sebagai suami istri.
Di luar perkawinan.
Dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 bulan.
Atau pidana denda paling banyak kategori 2.
Sekali lagi pidana denda maksimal 10 juta rupiah.
Dan itu tadi juga delik aduan.
Hanya bisa dilaporkan oleh orang tua dan juga suami.
Pasal-pasal lainnya yang menjadi concern.
Dari Koalisi Masyarakat Sipil.
Saya akan membahasnya lebih dalam lagi nanti.
Dengan para narasumber yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Show, rencana DPR dan pemerintah untuk segera mengesahkan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum.
Pidana atau RKUHP di paripurna dikecam oleh koalisi masyarakat sipil. Terdapat beberapa pasal kontroversial.
Sosial yang berpotensi mengancam kebebasan berekspresi.
sudah dua kali datang ke sini
Disahkan. Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio. Saya perkenalkan satu-satu. Sebelah kanan saya.
Wakil Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Prof. Edward Omar Syarif Hiari.
Komisi 3 DPR RI, Pak Arsul Sani. Selamat malam, Pak Arsul. Selamat malam. Udah lama kita nggak ketemu, terima kasih sudah mau datang ke sini. Siap. Oke, ada Ketua YLBHI Muhammad Isnur. Selamat malam, Mas Isnur. Malam, Mbak Rifana. Dan pendiri Lokataru Mas Haris Azhar. Selamat malam, Mas Haris. Udah dua kali datang ke sini. Selamat malam, Rifana yang dari Eropa. Oke, terima kasih. Oke, ini nggak perlu dibahas.
Karena yang kita bahas ini lebih penting.
Concernnya koalisi masyarakat sipil.
Dan sebagai bentuk concern kami.
Dengan tahun politik nantinya.
Dan juga kita ingin adanya partisipasi publik.
Kita juga mengundang teman-teman mahasiswa.
Yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Indonesia yang sudah bergabung secara virtual.
Selamat malam teman-teman mahasiswa.
Nanti bisa bertanya dan juga menyatakan pendapatnya.
Pada saat para narasumber nanti sudah memaparkan pandangan pandangannya.
Selamat malam teman-teman, terima kasih sudah bergabung.
Dan langsung saja saya mau tanya langsung ke Pak Wamen.
Pak Wamen, ini kan 9 fraksi di DPR sudah sepakat ya.
Sudah ketok palu kemarin di tingkat satu.
Dan akan dibawa ke dalam paripurna.
Saya ingin tanya, apakah kemudian proses pembahasannya
Sudah melibatkan partisipasi publik?
Seperti perintahnya Pak Jokowi Agustus kemarin.
Jadi pada tanggal 9 November kami menyerahkan.
Ada 69 item perubahan.
Dan DPR waktu itu dengan tegas meminta.
Bahwa 69 item perubahan itu harus diberi keterangan.
Itu usulan dari mana saja.
Jadi tidak benar kalau pemerintah buta dan tuli.
Karena kita punya rekod semua itu masukan dari mana saja.
Bahwa kalau ada usulan yang tidak diterima.
Ya memang kita tidak bisa menampung semua.
Karena usulan itu berbeda secara diametral.
Kalau berbeda secara diametral, Anda mau ambil yang mana?
Jadi satu contoh konkret misalnya soal kohabitasi.
Kita melakukan sosialisasi di provinsi X.
Mereka memang menentang dengan alasan kenapa mengurus private.
Tetapi ke Sumatera Barat kita dikecam.
Kenapa itu delik aduan? Kenapa bukan laporan?
Karena itu melanggar agama.
Itu kalau Anda sebagai pemerintah dan DPR mau milih yang mana?
Itu pasal pasal seperti itu diatur salah, tidak diatur salah.
Berdasarkan putusan MK, kita wajib menjelaskan kepada publik.
Mengapa kita mengambil putusan demikian?
Apa dasar pertimbangannya?
Bahwa berbeda secara diametral.
Sampai dunia kiamat tidak akan KUHP ini memuaskan semua pihak.
Tapi sudah ada partisipasi publik yang diserap begitu ya dalam draft terbaru.
Yang kita belum dapat draftnya, ini masih TDL.
Tindak lanjut belum disebar oleh pemerintah.
Kenapa kami harus menuliskan semua?
Item A dari mana, item B dari mana, dan seterusnya sampai 69 item.
Ketika itu diuji formil, apalagi material.
Kalau material kami sangat siap, apalagi formil.
Oke, oke. Saya mau ke Mas Isnur langsung.
Mas Isnur, koalisi masyarakat sipil merasa sudah dilibatkan.
Karena pemerintah klaimnya sudah menyerap aspirasi dari masyarakat.
Begitu ya? Seingat saya dengan Pak Edi ya, Pak Wamen diundang dua kali.
Tertutup di ruangan beliau.
Dan kedua di Grand Melia.
Dengan DPR sekali.
Terakhir kemarin tanggal 14 kalau tidak.
Yang formal ya.
Itu forum di mana kemudian menyerahkan secara formal.
Dan diterima oleh DPR gitu.
Walaupun di ujungnya juga kita teman-teman agak sedikit kecewa.
Dengan pernyataan dari Pak Ketua Komisi.
Itu ada keterlibatan di situ.
Berarti ada bentuk keterlibatan di situ.
Selebihnya memang selebihnya dalam forum-forum yang kita ikuti sosialisasi.
Sosialisasi, mendengar pemaparan.
Tapi tidak ada memberikan masukan.
Tidak ada dialog yang cukup panjang.
Itu yang kami terima.
Demikian Mbak Rifana.
Oke, jadi hanya sosialisasi saja.
Tidak ada masukan yang ditampung.
Kadang-kadang kami kirimkan via beberapa orang.
Bahan-bahan yang kita rasa penting langsung diterobos gitu.
Dengan Pak Wamen, dengan Pak Arsul, dengan beberapa orang yang bisa kita kontak.
Kami desakkan beberapa masukan.
Itu senantiasa kita berikan.
Nah, tadi pertanyaannya apakah diterima?
Apakah kemudian.
Berubah.
Lebih banyak yang berubah apa enggak nih?
kalau menurut teman teman koalisi masyarakat sipil
Saya melihat pasal pasalnya itu memang dipertahankan tetap ada.
Tapi cara mereka, cara DPR pemerintah memoderasi dengan nambah-nambah syarat.
Tapi ada pasal-pasal yang nggak berubah.
Misalnya pasal 256 tentang ancaman demonstrasi tanpa pemberitahuan.
Oke, itu nanti kita bahas soal itu lebih dalam ya.
Itu nggak berubah, nggak bergeser.
Oke, tetap ada di situ, tapi hanya dimoderasi saja.
Iya, pasal penghinaan presiden misalnya, itu nggak bergeser.
Masih seperti itu.
Dari debat yang agak lama waktu itu masih seperti itu saja.
Oke, itu jadi menurut teman-teman koalisi masyarakat sipil seperti itu, Pak Wamen.
Jadi apa namanya, penyerangan harkat dan martabat presiden itu diberi penjelasan bahwa pasal ini tidak menghalangi kritik.
Salah satu bentuk kritik itu adalah unjuk rasa.
Itu ada dan itu tidak ada dalam draft sebelumnya.
Jadi tidak benar kalau Isnur mengatakan tidak ada perubahan, ada.
Dan itu adalah berdasarkan usulan dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Krisnadwipayana.
Karena saya berunding dengan mereka di Hotel Borobudur itu ada 24 universitas di Jakarta.
Dan mereka mengatakan tolong di state dalam penjelasan bahwa unjuk rasa itu sesuatu yang legal.
Makanya kami tambahkan di situ bahwa salah satu wujud kritik itu adalah dengan unjuk rasa.

Sebentar, saya belum selesai menjelaskan.
Penjelasan pada pasal 218 219 itu di copy paste.
Untuk semua pasal yang berkaitan dengan penghinaan.
Supaya ada sama standar.
Ada parameter yang sama, ada pembatasan yang sama.
Ketika kita menghapus pasal-pasal yang penghinaan terhadap kekuasaan umum.
Lalu kemudian itu dimers dalam pasal 241 dibatasi.
Bahwa lembaga kepresidenan, kemudian eksekutif itu, maaf, legislatif itu adalah MPR, DPR, dan DPD.
Yudikatif adalah MA dan Mahkamah Agung.
Bahkan kalau dibaca lebih detail lagi, tidak hanya kita mengatakan bahwa unjuk rasa itu perbuatan yang legal.
Dan kritik disampaikan dalam bentuk unjuk rasa.
Kita mengutip kalimat dalam undang-undang pers.
Bahwa kritik itu adalah salah satu bentuk pengawasan terhadap kebijakan pemerintah.
Oke, itu dimasukkan dalam penjelasan.
Dalam penjelasan.
itu dalam undang undang pers
Itu masuk ke dalam substansi.
Tapi yang ingin saya tanyakan adalah proses pembahasannya dulu nih, Prof.
Sampai akhirnya ketok palu.
Tapi kalau menurut teman-teman koalisi masyarakat sipil ini banyak pasal-pasal yang masih tetap dipertahankan.
Tapi pemerintah dan DPR hanya memoderasi saja.
Tidak demikian juga.
Artinya pertama, banyak pasal itu ada berapa pasal?
Kami akan menjawab satu persatu.
Dan yang kedua, terus terang saja.
Bahwa mengapa kemarin dalam ketika kami mendengar masukan dari DPR.
Ada 20 terhadap 23 item.
Kami menyetujui itu.
Karena teman-teman ICJR ini mereka sangat proaktif.
Apa yang mereka sampaikan ke pemerintah itu sama persis dengan apa yang disampaikan ke DPR.
Dan mereka datang dengan rumusan.
Mengapa misalnya pasal mengenai apa namanya rekayasa kasus, pasal kekuasaan umum semua kita hilangkan dan.
Karena sudah ada frekuensi yang sama.
Jadi lebih mudah waktu itu di dalam persoalan pembahasan.
Jadi kami menegaskan betul karena ada masukan jangan sampai orang unjuk rasa ditahan.
Makanya kata-kata unjuk rasa itu adalah hal yang legal.
Kita kaitkan dalam pasal-pasal penghinaan ini.
Pak Arsul, untuk prosesnya sendiri ya.
Ini sembilan fraksi sudah sepakat.
Dan kemungkinan besar ini pasti akan disahkan di dalam paripurna sebelum 15 Desember.
Sebelum masa reses nanti selesai ya Pak Arsul ya.
Apakah kemudian ini dilihat prosesnya akan mulus mulus saja?
Atau ya justru masih bisa ada celah untuk penundaan?
Nah, RKUHP ini adalah sebuah RUU yang pembahasannya begitu panjang.
Selama dua periode.
Diajukan oleh pemerintah di pertengahan tahun 2015.
Mulai kita bahas di kuartal ketiga tahun 2015.
Dan DIM, daftar inventarisasi masalah yang kita pakai untuk bahas itu adalah sumbangan dari teman-teman masyarakat sipil.
Itu yang kita pergunakan.
Jadi dari awal partisipasi masyarakat itu kan sudah jelas. Ya.
Tetapi yang ingin saya barangkali tambahkan dari Pak Wamen adalah.
Ada hal hal yang ya dari sisi perspektif hukum itu memang berbeda sudut pandang.
Itu tadi misalnya soal pasal pasal yang disebut sebagai masuk ke dalam ruang privasi warga negara gitu kan.
Kemudian pasal pasal yang katakanlah seperti yang paling sering dibahas, dikritisi itu ya.
Soal penyerangan terhadap harkat dan martabat presiden.
Itu sebetulnya bukan soal politis bagi kami di DPR.
Itu cuman kami.
Mau memilih sudut pandang yang mana?
Antara sudut pandangnya teman-teman masyarakat sipil dan para ahli HTN.
Atau sudut pandangnya para akademisi yang berlatar hukum pidana.
Nah, kami tentu tidak memilih kemudian katakanlah mengesampingkan sama sekali pandangan dari teman-teman masyarakat sipil dan hanya.
Makanya kemudian itu yang seperti Prof Edi.
Timbullah rumusan-rumusan baru, tambahan-tambahan.
Itu adalah jalan tengah.
Ini termasuk juga berlaku ketika kita membahas pasal pidana mati. Ya.
Jadi kalau dikatakan partisipasinya minimal atau apa, saya agak sulit.
Ini sampai hari terakhir saya bisa tunjukkan WA dari teman-teman masyarakat sipil langsung direct.
Teman-teman itu di balkon, kami di bawah.
Itu kita itu terus terang saling chatting.
Itulah makanya ya kemudian ada perubahan perubahan sampai saya kira di hari terakhir, Prof ya.
Ada yang tentu DPR dalam posisi mendesak betul lah ya.
Contoh misalnya kata dapat pada pidana mati.
Itu untuk menegaskan bahwa memang pidana mati itu kita jadikan sebagai pidana khusus yang bersifat alternatif.
Tetapi memang tidak semua, dan ketika tidak semua bukan berarti kita itu menolak.
Tidak juga ya.
Tapi sekali lagi karena ada perspektif perspektif lain yang kami juga harus akomodasi.

Bisa sebutkan lah.
Bukan hanya moderasi, yang hapus itu kan banyak.
Ya, coba saya terima teman-teman dari Serikat Tukang Gigi seluruh Indonesia, hapus.
Saya dapat masukan dari semua, hampir semua organisasi advokat tentang advokat curang, hapus.
Saya terima juga, loh ini kok hanya berlaku kalau menghina hakim kita ganti jadi penegak hukum.
Artinya you dalam persidangan menghina advokat, menghina jaksa juga you bisa terancam.
kontema fort itu ya
Dan delik aduan itu delik aduan.
Jadi kalau dilihat prosesnya kemarin 9 fraksi sudah sepakat semua.
Cuma satu yang tanpa catatan, ini akhirnya mulus ya.
Yang satu dengan catatan.
satu dengan catatan
Sorry, fraksi PKS satu dengan catatan.
Jadi ini pasti akan mulus di paripurna.
Alasan apa lagi yang harus ini 7 tahun.
Nana, kami membahasnya gitu.
Jadi nggak ada alasan lagi ya untuk menunda.
Mas Haris, Anda melihat prosesnya ini memang sudah dikejar waktu karena now or never.
Karena tahun depan anggota DPR semuanya sudah sibuk sekali untuk pemilu.
Jadi pemerintah dan DPR harus mengesahkan akhir tahun ini.
Ini adalah yang paling kesempatan paling terakhir.
Mas Aris, memang dikejar waktu?
Kalau jawaban politisnya begini nih.
Mungkin kenanya ke Bang Arsul gitu.
Jawaban politisnya begini.
Memang harus kelar sekarang karena mau pemilu.
Kalau nggak ada RUKUHP ini, ya kan, yang kampanye bisa keteteran.
Daripada merepotkan begitu ya.
jadi harus diketok sekarang
Senjata untuk saling mendemarkasi.
Jangan nuding, jangan apa segala macam.
Jangan kampanye ditanya ya. Nah, itu.
Nah, jadi begini, kalau menurut saya.
Kalau dalam hak asasi manusia itu ya di apa namanya ada general principle-nya gitu.
Soal pemulihan, itu saya mau ngambil satu.
Di situ ada prinsip namanya satisfaction.
Dan yang kedua, dalam hak asasi manusia itu di pasal 25 itu ICCPR.
Itu ada tiga model konsep partisipasi.
Nah, kalau saya kombinasiin antara partisipasi sama satisfaction.
Satisfaction sebenarnya dipakainya di proses persidangan.
Tapi saya mau pinjam itu.
Dalam soal proses itu sesuatu yang urgent.
Dalam hak asasi manusia dikenal end and means.
Jadi tujuan dan cara.
Nah, dalam pembahasan soal RKUHP ini.
Saya mau bilangnya begini.
Ini RUKUHP ini kan sebetulnya dia kitab ya, Prof.
Ini Prof Edi ini kan ahlinya.
Kalau dia dibahas dengan menggunakan undang-undang TPPU.
Undang-undang TP3 itu kan ngebahas undang-undang.
Bukan membahas kitab.
Membahas kitab konsekuensinya adalah.
Ada banyak isu di sana.
Dari mulai penghinaan, pembunuhan, apa semua segala macam.
Kalau dibikin jadi undang-undang.
Kira-kira berapa undang-undang tuh, Prof?
jadi ada ketidak cocoknya
Jadi ada ketidakcocokan secara ketatanegaraan.
Antara TP3 dengan membahas kitab.
Dan ini pengalaman kita.
Jangan-jangan kenapa 7 tahun?
Atau jangan-jangan kenapa 70 tahun?
Memang karena kita tidak pernah menyepakati.
Secara ajak gitu.
Tapi untungnya di TP3 itu.
Semua indikator-indikator minimum.
Membahas sebuah produk legislasi.
Tetapi secara substansi yang saya mau katakan.
Ini banyak sekali.
Nah, betul tadi.
Diametral nggak ketemu.
Di daerah barat A, ingin ke sana.
Ini ke sini.
Mungkin ada standar yang berbeda-beda.
Padahal di buku satunya.
Nah, jadi kan ini sebetulnya.
Saya juga bukan mau bilang.
Saya bisa ketawain juga RUKUHP ini.
Sebetulnya membiarkan, mengesahkan.
Hal-hal yang kontradiktif.
Kenyataannya seperti itu.
Nah, 7 tahun pertanyaannya.
Rifana yang sudah ke Eropa kemarin.
7 tahun itu menurut saya begini.
Kita nggak punya kesepakatan.
Memang nggak mungkin juga dibahas.
Kesepakatan dengan audiens yang begitu luas.
Mau berapa tahun. Oke.
Tetapi menurut saya sampai hari ini.
Memang ada ketidak.
Misalnya ibu saya tadi siang makan di rumah ibu saya.
Oke, poinnya apa nih Mas Aris?
Masih banyak orang awam.
Yang juga isinya seperti apa sih?
Jadi sosialisasinya belum sampai.
Jadi memang isunya di kalau piramida terbalik.
Isunya agak besar.
Tetapi sebenarnya begitu dia mengerucut ke bawah.
Banyak orang yang masih bertanya-tanya.
Dan itu memang nggak bakal bisa dipuaskan.
Kalau misalnya tadi Prof Edi bilang.
Sudah siap diuji secara material.
Tetapi yang menarik justru.
Kalau dalam pertanyaan Nana.
Sejauh mana tema-tema yang banyak dalam rancangan tersebut.
Dibahas secara signifikan.
Dan juga tepat pada kelompok-kelompok orang tertentu.
Jadi kalau di cross check.
Sebetulnya tema A, tema B.
Yang temanya ada ratusan dalam rancangan kitab tersebut.
Dia tidak dibahas secara kontekstual.
Tapi yang menarik tadi.
Saya mau tanya tuh.
Ke Bang Arsul.
Yang asosiasi dokter gigi.
Nah, dia ngebahasnya pasal apa?
Jadi harus tepat sasaran.
Nah, jadi pasal-pasal tersebut.
Nanti kalau ada yang menguji secara formil.
Atau mungkin siap-siap dari sekarang.
Setiap pasal itu dirubahnya sesuai dengan.
Kalau kita orang orang hukum namanya legal standingnya.
Legal standingnya bagaimana?
Jangan sampai dia.
Tukang gigi datang.
Oke, saya udah paham.
Saya udah paham poinnya.
Oke, legal standingnya bagaimana, Prof?
Jadi kembali lagi bahwa.
Setiap pasal yang menjadi kontroversi itu.
Ketika kami harus memilih A.
Dan tidak memilih B.
Ada argumentasi teoretik.
Dan yang kedua.
Kami mendengar usulan yang mana?
Ya itu tadi.
Karena ada secara diametral.
Saya kira menarik yang dikatakan oleh.
Mas Haris tadi.
Bahwa karena ini terlalu banyak isu.
Ada hal yang kontradiktif.
Tapi itulah yang ingin saya katakan.
Bahwa ketika menyusun satu kitab undang-undang.
Dalam negara yang multi etnis.
Dan ini win-win solutionnya yang sudah.
Saya boleh nyambung nggak nih?
Singkatnya begini sekarang.
Atau pendekatan hukum apa?
Dalam proses ini.
Kan dalam hukum kan.
Kalau ada keraguan-raguan.
Tidak boleh dihukum orang.
Dalam satu kitab yang diametral seperti itu.
Dalam penerapannya juga.
Nanti situasi konteksnya juga berbeda-beda.
Apa pola pendekatan kita?
Saya nggak menemukan itu di buku satu.
Jadi mengapa demikian?
Kami selalu mengatakan.
Segala sesuatu ikut pada buku satu dulu.
Dan ini pertanyaan yang
Persis pertanyaan Mas Haris ini.
Yang selalu kami dapatkan.
Ketika dialog di USU.
Ini bagaimana implementasinya?
Tugas terberat kita.
Setelah KUHP ini disahkan.
Ini adalah memberikan sosialisasi.
Kepada aparat penegak hukum.
Saya selalu mengatakan.
Aparat penegak hukum itu.
Harus diberitahu bahwa.
Ada asas yang melekat.
Dalam penafsiran hukum pidana itu.
Adalah exceptio firmat regulam.
Ketika aparat penegak hukum.
Menangani suatu perkara.
Dan itu multitafsir.
Maka penafsiran itu.
Harus menguntungkan orang yang
Terdakwa atau terpidana.
Itu yang harus diperbaiki.
Itu prinsip dasarnya.
Yang harus dipegang oleh.
Nanti setelah sosialisasi ya.
Kalau membahas itu lebih dalam.
Kita nggak akan selesai waktunya.
Tapi karena ada substansi substansi materi.
Ataupun pasal-pasal kontroversi.
Yang harus kita kupas.
Ini teman-teman mahasiswa.
Juga sudah gak sabar.
Kayaknya untuk bertanya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami.
Masih bersama kami.
Dan kita akan lanjutkan.
Dengan para narasumber.
Kita akan masuk ke dalam.
Yang menjadi pro kontra.
Yang pertama ini.
Saya mau ke Pak Wamen.
Pasal soal penghinaan.
Terhadap lembaga kepresidenan.
Ini katanya sudah ada.
Yang kami juga belum tahu.
Nah, apa yang sudah dirubah?
Dari pasal penghinaan.
Terhadap lembaga kepresidenan itu.
Tadinya pasal penghinaan.
Itu kan ada banyak tuh.
Ada.
Yang menyerah.
Harkat dan martabat presiden.
Penghinaan kekuasaan umum.
Ada penghinaan lembaga negara.
Ada penghinaan pemerintah.
Kekuasaan umum kita hapus.
Karena kekuasaan umum.
Betul-betul dikritik.
Dalam penjelasan yang semula itu kan.
Kekuasaan umum itu.
Sampai kepada bupati.
Itu kami mendapat kritik.
Mengenai lembaga negara.
Ini kita merge.
Sebetulnya apa yang hendak.
Dengan itu diatur.
Di bawah bab ketertiban umum.
Ini kan delik material.
Lalu kita batasi.
Hanya lembaga kepresidenan.
Keonaran itu bukan keonaran di media sosial loh, fisik.
Oke, oh keonaran fisik. Jadi kalau keonaran di media sosial itu nggak bisa?
Oke, oke. Jadi hanya itu ya pergantiannya aja ya, Prof ya.
Mas Isnur, kalau tadi udah ada pergantian tadi, penghinaan terhadap kekuasaan umum sudah dihapus menurut pemerintah.
Kemudian ada pembatasan soal delik aduan, pengadunya ini hanya pimpinan lembaga negara.
Kemudian menyebabkan kerusuhan, tapi kerusuhan fisik tidak di media sosial.
Menurut Koalisi Masyarakat Sipil ini sudah cukup atau masih belum cukup?
Masih tetap dikhawatirkan?
Kita masih ingat dengan peristiwa Sarinah.
Di mana mahasiswa demonstrasi dan kemudian tidak melakukan apa-apa.
Tapi tiba-tiba ada pihak yang berbuat rusuh dan mahasiswa dituduh berbuat rusuh.
Dalam artian rusuh atau kejadian di lapangan itu sering kali direlasikan, bahkan dibuat ya.
Nggak tahu siapa yang membuat untuk dikaitkan dengan pelaku-pelaku demonstrasi itu.
Ada operasi cipta kondisi maksudnya.
Di lapangan.
Itu ada situasi seperti itu.
Yang kita harus hati-hati dan sering kali dituduhkan kepada yang membuat tweetnya.
Yang membuat seperti kasusnya apa siapa namanya mantan ketua BNPDTKI itu kena di situ.
Itu dalam pelaksanaannya sangat karet di lapangan.
Karena aparat bisa melakukan hal-hal yang ke arah situ.
Yang kedua begini, ada hal yang kita ingin lihat bahwa ketika dia mencantumkan pasal.
Semangatnya memang pilihan pada akhirnya.
Pilihannya dia mempidanakan.
Dan ketika dia dipidanakan, kita bisa melihat.
Objek yang dilindungi adalah lembaga negara.
Yang menurut kita pada akhirnya lembaga negara tidak tepatnya.
Tidak pada tempatnya dilindungi sebagai subjek yang untuk dihina dan lain-lain.
Karena pada akhirnya pada titik tersebut.
Banyak sekali penilaian dari pihak pihak tertentu.
Yang ketika dilaksanakan menjadi tidak bukan menjadi sangat sensitif bagi pimpinannya.
Iya, kalau pimpinannya baper.
Itu untuk menguji mental pimpinan lembaga negara.
iya pada akhirnya pada akhirnya
Pimpinannya baper.
Pimpinannya asal lapor saja kena juga pada akhirnya.
Karena pasal pidananya dimungkinkan.
Delik pidananya Tetap ada.
Celahnya ya. Delik pidananya ada.
Tadi yang saya bilang makanya pada titik itu.
Saya melihat memang yang jadilah kompromi, moderasi.
Mencoba mempersulit saja gitu.
Tapi secara delik pidana masih ada, masih existing.
dan bukan hanya itu saja tadi yang saya ingin bilang
Bahwa ada hal-hal yang seharusnya itu bersifat administratif, Mbak Nana.
Tapi dibentuk pidana.
Demonstrasi tanpa pemberitahuan dan.
Dianggap mengganggu ketertiban umum.
Itu kalau demonya demonstrasi, Mbak.
Pasti gangguan umum.
Demonstrasi itu namanya pawai.
Dari apa namanya, dari jalan menuju istana.
Pasti dianggap terumum.
Dan pemberitahuan sering kali.
Jurnalis misalnya, Mbak.
Jurnalis itu diserang.
Langsung bereaksi hari itu juga.
Datang ke DPR bareng-bareng.
Ngasih kartu identity card.
Nggak bisa itu kena.
Karena mereka tidak ada pemberitahuan.
Undang-undang kemerdekaan berpendapat.
Harus 3 hari sebelumnya.
Di Undang-Undang Kemerdekaan Berpendapat itu, Mbak.
Kalau tidak ada pemberitahuan.
Kemudian dianggap terumum.
Oleh polisi bubarkan saja.
Kenapa harus dipidana?
Ini jadi ada pidana pasal baru nih. Oke.
Nah, itu pasal yang menurut saya itu administrasi.
Yang kedua juga pasal terkait 18.
Ada tambahan ini.
Yang dianggap menyebarkan, mengembangkan Marxisme.
Oke, itu yang kemudian.
Ada tambahan istilah baru.
Atau ya, bertentangan dengan Pancasila.
Paham lain yang Pancasila.
Nah, ini kan kalau kita baca.
Kalau tadi diskusinya adalah dia yang ngutip undang-undang ormas.
Undang-undang ormas itu wilayah administratif.
Bubarkan tidak dibubarkan.
Bukan konteksnya pidana.
Nah, ini tiba-tiba ada pemidanaan pasal baru.
Yang menambah klausula itu.
Makin berbahaya, makin kena semua orang.
Oke, gimana jawabannya Pak Edi?
Justru yang dikhawatirkan oleh Isnur.
Kan begini nih.
Isnur khawatir nih.
Nggak tahu siapa yang rekayasa terjadi keonaran.
Itu sebabnya mengapa demonstrasi itu harus memberitahu.
Syarat demonstran tidak dipidana.
Itu syarat kumulasi yang harus dipahami.
Satu, dia tidak memberitahu.
Dan kedua, menimbulkan keonaran.
Kalau dia memberitahu timbul keonaran.
Dia tidak bisa dipidana.
di pad dua ratus lima puluh enam bukan keonaran
Dianggap mengganggu ketertiban umum.
Jadi ketertiban umum di situ adalah kerusuhan fisik dan lain sebagainya.
Kita memberikan penjelasan.
Jadi itu tidak akan mungkin terjadi.
Seandainya nih, katakanlah ada si X yang mencoba merekayasa.
Supaya terjadi kerusuhan atau keonaran ya.
Itu si demonstran tidak bisa dipidana selama dia memberitahu.
Jadi kalau dia memberitahu terjadi keonaran.
Bukan tanggung jawab dia.
Yang dipidana itu kalau dia tidak memberitahu.
Dan timbul keonaran atau mengganggu ketertiban umum.
Sekarang saya kasih.
Kan tadi dikatakan soal administrasi.
Saya kasih ilustrasi begini.
Sekarang ada masa melakukan unjuk rasa.
Dia tidak memberitahu polisi.
Memberitahu polisi itu bukan persoalan bahwa nanti.
Apa namanya, diizinkan atau tidak.
Dia memberitahu polisi itu dalam rangka menjaga ketertiban umum.
Mengatur lalu lintas.
Bentar dulu. Saya mau cerita.
Saya kasih ilustrasi, lalu coba Anda renungkan.
Sekarang misalnya ada orang melakukan unjuk rasa ya.
Lalu kemudian polisi tidak diberitahu.
Kalau Anda sedang mengantar ibu atau bapak Anda ke rumah sakit dalam keadaan darurat.
Karena dihalangi oleh demonstran lalu meninggal di jalan.
Kira-kira itu hanya administrasi.
Itu artinya bisa.
Jadi bukan persoalan izin atau tidak.
Syaratnya hanya dia memberitahu.
Kita kasih ilustrasi begitu.
Apakah itu hanya persoalan administrasi?
Pemberitahuan dalam undang-undang pendapat itu administrasi.
Makanya 3 hari sebelum.
Esensinya bukan soal administrasi atau tidak.
Kemudian Persoalannya.
Adalah itu di bawah.
Dampaknya dibubarkan saja oleh polisi.
dampaknya dampaknya dibubarkan saja oleh polisi
kenapa tidak dibubarkan saja
Kenapa harus ada?
Jadi pidana.
Tadi yang saya katakan.
Kalau sebelum itu dibubarkan.
Tiba-tiba ada orang yang harus ditolong mobil ambulans terhalang demonstran lalu orang meninggal, siapa yang akan bertanggung jawab?
Ya, pada akhirnya di lapangan bisa di.
Masa persoalan seperti.
Anda bilang di jalan.
Anda tidak memberitahu polisi.
Kalau polisi tidak mengamankan.
Anda akan menyalahkan polisi.
Anda tidak memberitahu polisi.
Nggak tahu kok.
Begini, kita membaca pasal.
3 hari sebelumnya.
Jadi repot, Mbak Nana.
Karena kan undang-undang 3 hari sebelumnya.
Tidak ada dalam KUHP dikatakan 3 hari sebelumnya.
Oke, tidak ada pemberitahuan di draftnya.
Itulah yang saya mau katakan.
Pemberitahuan nggak diterima.
Membaca pasal.
Itu kan kita baca judul bab.
Mengapa sampai dalam prinsip penafsiran hukum pidana yang paling pertama itu adalah rubrika et lex.
Nah, membaca ini pada akhirnya di lapangan.
Polisi nggak bisa memisahkan satu undang undang yang lain.
Itulah tugas kita.
Untuk melakukan sosialisasi.
Pada akhirnya pemberitahuan nggak akan diterima oleh kepolisian.
Saya mau ke DPR dulu.
Pak Arsul, kenapa sih sebetulnya begitu penting untuk memasukkan aturan soal ini tadi?
Saya langsung saja masuk.
Meskipun tadi saya di awal tanyanya soal penghinaan terhadap lembaga kepresidenan.
Tapi ini sudah masuk ke dalam demonstrasi.
Ya, kenapa kok begitu penting?
Tadi sudah cukup dijelaskan.
Ada aspek-aspek ya yang juga.
Aspek-aspek lain yang juga harus dilihat itu tadi.
Yang digambarkan oleh Prof. Edi misalnya.
Kalau ada peristiwa itu kan banyak.
Tidak ke rumah sakit.
Blangwir dan segala macam untuk memadamkan kebakaran.
Nah, tugas kami tentu di DPR.
Ini bukan undang-undang yang kontennya politik.
Ini adalah perspektif.
Perspektif hukum pidana.
Ketika kemudian DPR itu mendengarkan perspektif.
Dan itu make sense ya.
Tapi di sisi lain juga ada masukan dari teman teman masyarakat sipil seperti yang ini.
Maka tugas kita itu mencari jalan tengahnya.
Jadi kalau dikatakan bahwa yang terjadi itu moderasi moderasi.
Ya memang betul.
Memang tugas DPR itu adalah melakukan moderasi ya.
Di satu sisi kepentingan.
Menjaga ketertiban umum.
Itu terpenuhi.
Tapi di sisi lain kemudian tidak represif.
Apa yang disampaikan Mas Isnur.
Itu juga kita bayangkan.
Bahwa problem kita itu.
Itu problem penegakan hukum.
Nah, itu tadi kritiknya Mas Isnur kan.
Pada prakteknya nanti kesulitan polisi menerapkan itu.
Mentafsirkan itu, Pak Arsul.
Perlu proses ya.
Perlu perubahan mindset.
Perlu perubahan kultur.
Dan untuk ini.
Kita nanti juga harus barengi.
Setelah ini selesai hukum pidana itu.
Dengan revisi KUHP.
Itu bagian dari.
Ada perubahan mindset yang menurut konstitusi.
Ekspresi berpendapat, demonstrasi itu adalah hak.
Tiba-tiba dipidana jadi sebuah kejahatan.
Itu pergeseran yang menurut saya sangat berbahaya.
Karena ada persoalan isu ketertiban umum di situ.
Yang di sisi lain juga antara kebebasan berekspresi itu harus dijaga.
Tapi ketertiban umum juga tetap harus terjaga gitu.
Hukum pidana itu kan sebetulnya kan dia.
Substansinya kan soal hak asasi manusia.
Nah, kalau dalam hak asasi manusia.
Jadi bukan dihukum.
Dia dibatasi, ditunda.
Saya pikir pidana kan sudah mengatur soal otoritas.
Kalau nanti ada kerugian siapa?
Nah, itu semua dan mengacu pada undang-undang.
Kalau misalnya KUHAP memberikan satu proteksi.
Terhadap ketertiban public order ini.
Tetapi bukan dipidanakan.
Kalau misalnya Maina Kiai susun di pelapor khusus soal.
Kebebasan berkumpul dan berekspresi.
Dia bikin panduan.
Benar tadi Prof Edi bilang.
Supaya polisi itu memberikan layanan kepada yang demonstrasi.
Isnur kemarin demo dibubarin spanduknya.
Nah, saya cuma mau bilang begini.
Sebetulnya memberitahu atau tidak memberitahu.
Di seberangnya nih.
Tanggal 1 Oktober dini hari.
Langsung ada aksi ngumpul untuk bela sungkawa.
Kalau mau ngurus pemberitahuan.
Nggak sempat 3 hari.
Atau 3 hari atau berapa hari, Prof?
Nggak ada batasan dalam KUHP.
Di polisi ada peraturannya.
Ngurus itu yang harus dirubah.
Harus kita selesaikan. Gitu.
Artinya itu nanti pakai yang mana itu? Yang kedua.
Mentalitas regulasi itu masih hidup di lapangan.
Yang kedua gini, kalau analoginya menghalangi orang jalan meninggal.
Kan ada pasal yang lain.
Undang lalu lintas ada pidananya.
Tapi ini konstruksi kata demonstrasi.
Dikaitkan dengan pemidanaan.
Itu jelas mengubah paradigma.
Ya, itu Anda keliru membaca.
Kalau sekarang kita demonstrasi.
Tidak ada keonaran.
Ya tidak dipidana.
Tidak beritahu nih.
Tidak ada keonaran.
Yang dipidana itu apabila timbul keonaran.
Itu pasal kumulasi.
Kalau menyebabkan kemacetan itu berarti tidak timbul keonaran ya?
tidak timbul keonaran
Oke, jadi tidak bisa dipidana.
Karena itu yang dikhawatirkan.
Bagaimana Mas Isnur?
Paradigma yang penting kita lihat bagaimana.
Dia ada kata demonstrasi yang seolah menjadi kata dasarnya.
Itu yang harus kita lihat.
Walaupun di ujungnya ada kalimat tambahan saya bilang.
Tapi itu mengubah paradigma yang awalnya kebebasan.
Dia menjadi sebuah ancaman.
Saya kira tidak demikian.
Di negara mana pun kita lihatlah.
Di Amerika Serikat pun.
Kan kalau demo itu damai-damai.
ya tidak ada keonaran
Tidak masalah lah.
Tapi kan begitu menimbulkan keonaran.
Termasuk di gedung Capitol. Ya itulah.
Kemudian ada pendekatan pidana.
Jadi ini juga harus dilihat secara berimbang.
Tapi saya juga harus mengakui bahwa persoalan kita itu memang.
Ya, persoalan penegakan hukumnya.
Dan itulah tantangan kita.
ketika memberi ruang
Tapi bukan kemudian karena.
Ada pintu masuk kata-kata.
Memberi ruang.
Frasanya tuh ada.
Jadi frasanya itu.
Di pasal tersebut.
Ada pintu masuk untuk bagi para penegak hukum mempidanakan. Itu yang.
Itu yang kita alami.
Itu yang dikhawatirkan mengancam.
Ya itulah saya katakan.
Sekarang peristiwa itu sudah terjadi.
Loh kan masanya dibubarkan.
Siapa yang bertanggung jawab?
Karena demonstran itu membuat keonaran.
Lalu ada orang yang meninggal di situ.
Kembali lagi.
Itu adalah tugas kita bersama. Itu adalah PR selanjutnya.
Jadi ini nggak bisa diterapkan karena butuh.
Masih ada 3 tahun ya.
Jadi harus ada perbaikan untuk.
Keonaran kan ada pasal-pasal yang lainnya berbuat keonaran.
Tidak harus dengan pintu masuk.
Alasan keonaran itu alasan apa aja alasannya.
Orang mau misalnya ke
Ada penjelasannya nggak, Prof?
Makanya pasal itu bukan bab berjudul demonstrasi.
Dan masih juga harus ditambah.
Bahkan apa?
Hukum pidana kita itu juga mengenal konsep penyertaan.
Dia tidak melakukan keonaran secara langsung.
Tapi dia memberikan kontribusi untuk timbulnya keonaran itu.
Itulah kemudian masuk pasal penyertaan.
Tadi juga saya mau jawab pertanyaan Mas Haris.
Yang dia khawatirkan Mas Haris.
Mas, pasal 53 buku 1 tuh tegas loh.
Hakim wajib menerapkan pidana yang lebih ringan.
Penjara itu ultimum.
Dan di dalam buku satu dijelaskan.
Kalau ancaman pidana itu tidak lebih dari 5 tahun.
Hakim wajib menjatuhkan pidana pengawasan.
Sekarang lihat demonstran itu berapa tahun?
Jadi nggak otomatis penjara.
Tapi Prof tetap dibawa ke pengadilan kan?
Ya, tapi itu tetap menjerat pidana.
tapi itu kekhawatiran yang
Saya itu nggak pernah.
Maksud saya itu cuma.
Kalau minimum kenapa harus?
Cuma dibubarkan, ditunda aja.
Nggak usah dipidanakan.
Saya mau tanya ke teman-teman mahasiswa ya Prof ya.
Saya harus tanya karena mereka yang sering.
Biar mereka menyatakan pendapatnya.
Teman-teman dari BEM UI menyampaikan bagi teman-teman.
Yang sering melakukan demonstrasi ini.
Tadi sudah dijelaskan oleh Wamenkumham.
Silakan Bayu, Ketua BEM UI.
Terima kasih Mbak Nana atas kesempatannya.
Perdebatan yang cukup seru kami saksikan.
Dari layar Zoom meeting ini.
Tapi memang ada dua hal.
Dan coba saya uraikan dalam tanggapan saya terhadap.
Apa yang tadi sudah disampaikan.
Yang pertama tentu penegakan hukum itu tidak terlepas.
Dengan substansi hukum.
Oleh karenanya, substansi hukum yang saat ini
Sedang disusun oleh pemerintah dan DPR.
Kemudian menjadi satu proses yang penting.
Nah, proses inilah yang kemudian ingin kami soroti juga.
Bahwasanya apakah kemudian proses yang selalu diglorifikasi.
Oleh pemerintah dan DPR sudah betul-betul melibatkan masyarakat.
Mengindahkan partisipasi bermakna dalam pembuatan sebuah peraturan.
Karena setahu saya sosialisasi yang dilakukan oleh pemerintah.
Tidak lebih dari 12 kota dan kabupaten.
Sedangkan aksi demonstrasi yang dilakukan oleh mahasiswa.
Lebih dari 24 kota dan kabupaten.
Nah, itulah yang kemudian menjadi satu pertanyaan besar bagi saya.
Apakah pemerintah dan DPR benar-benar ingin mengebut dan ingin mengejar
RKUHP ini disahkan di akhir masa sidang begitu.
Dan apakah pemerintah dan DPR tidak takut produk hukum yang dihasilkan
Dengan terburu-buru ini akan menghasilkan masalah-masalah baru di masyarakat.

Cipta Kerja, RUU.

Yang dikebut sekali pengerjaannya oleh DPR.
Yang pada akhirnya menimbulkan masalah-masalah yang baru di masyarakat.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua sebenarnya tadi terkait dengan penghinaan kepala negara.
Penyerangan harkat dan martabat presiden.
Bagi saya kalau tadi.
Prof. Edi mengatakan bahwa ini adalah proses diametral.
Dan menggunakan contoh kohabitasi misalnya.
Bagi saya kalau misalnya kita angkat contoh yang tadi dengan diametral juga lalu.
Kita sambungkan dengan penyerangan harkat dan martabat presiden.
Serta penyerang penghinaan terhadap lembaga negara.
Maka siapakah orang yang memiliki kepentingan di balik ini semua?
Pada akhirnya kita bertanya-tanya seperti itu.
Karena tadi Prof. Edi menyampaikan dua contoh yang dua-duanya punya kepentingan.
Yang dua-duanya punya hal-hal yang diperjuangkan.
Maka yang menjadi pertanyaan adalah siapakah orang yang memang punya kepentingan terhadap pasal-pasal ini.
Termasuk dengan pasal unjuk rasa yang tadi sudah dibahas juga oleh Bang Isnur dan Bang Haris begitu.
Karena kami di lapangan, mahasiswa di lapangan,
Kerap kali sudah mengeluarkan surat pemberitahuan, tapi masih direpresi juga.
Baju kami masih ditarik, kami masih dipukul mundur, kami masih dibubarkan misalnya.
Bagaimana kemudian saat misalnya pasal-pasal ini dilegalkan ada di dalam RKUHP?
Tentu ini akan mengancam kita semua.
Dan apabila pemerintah dan DPR ingin segera mengesahkan RKUHP,
Bagi saya ini adalah momentum untuk mahasiswa kembali bergerak.
Saat pemerintah dan DPR ingin segera mengesahkan.
RKUHP, maka kami mahasiswa juga ingin segera turun ke jalan.
Mungkin itu. Terima kasih, Mbak Nana.
Oke, Bayu Satria Utomo, Ketua BEM UI.
Saya tambahin dikit, ada nggak pasal di RUKUHP yang baru?
Kalau orang demonstrasi diganggu, orang itu dipidana.
Yang mengganggu demonstrasi.
Oke, ada nggak, Prof?
Itu tadi kekhawatirannya teman-teman mahasiswa.
Saya mau jawab dulu ya. Oke, saya jawab yang pertama.

Saya tidak tahu apakah waktu 7 tahun untuk membahas itu terburu.
Buru ataukah tidak. Kalau diukur.

itu terburu buru ataukah tidak

Kalau dilihat dari masuk di DPR 69 tahun.
Menurut Bayu itu terburu-buru?
Jadi mohon maaf, saya selalu mengatakan.
Jangankan saya, mungkin orang tua kita pun ketika itu pertama kali diisukan belum lahir.
Apakah itu terburu-buru?
Itu tolong menjawab pertanyaan kalau itu terburu-buru.
Waktu yang pantas berapa lama?
Jangan terlalu ditarik.
Sebentar, sebentar Bayu.
Karena begini, mulai pembahasannya itu 2015.
Tidak, tidak. Saya katakan Anda belum lahir pun itu sudah dibahas.
Anda tahu tidak bahwa BPHN itu sampai ada lebih dari 30 draft.
Jadi itu bukan hal yang terburu-buru.
Saya membaca bagaimana saya membaca.
Betul bagaimana proses RKUHP. Itu yang pertama. Itu dikirim ke DPR Yang kedua, Sebentar satu-satu ya.
Yang kedua, sosialisasi itu tidak hanya di 12 kota. Dan mulai dibahas itu 2015.
itu tidak hanya di dua belas kota
Jadi yang 12 kota itu yang dikoordinasi oleh 9 kementerian dan lembaga.
Tetapi di luar itu masing masing instansi itu ke tempat tempat sendiri.
Ke masing-masing provinsi.
Jadi 34 provinsi.
Yang ketiga, saya kira kalau kita berbicara hukum.
Yang paling elegan itu adalah bagaimana kita.
Apa namanya, kalau ini setelah disahkan dan Anda belum puas.
Merasa hak konstitusionalnya diganggu.
Ya, ada Mahkamah Konstitusi.
Yang keempat, Anda harus memahami. Tidak semua.
Filosofi hukum pidana itu melindungi tiga kepentingan, Mas.
Itu pelajaran dasar di semester 1.
Yang dia lindungi adalah kepentingan negara.
Kepentingan individu dan kepentingan masyarakat.
Isi KUHP itu tidak akan lari keluar dari tiga kepentingan ini.
Sekali lagi, kepentingan individu.
Kepentingan negara, kepentingan masyarakat.
Kepentingan negara apa saja yang dilindungi?
Keamanan, marwah dari negara itu.
demikian juga kepentingan negara
Juga kepentingan individu dan kepentingan masyarakat.
Itu adalah filosofis hukum pidana.
Jadi kalau Anda tanya kepentingan siapa?
Ya, kepentingan tidak akan keluar dari tiga itu.
Itu tadi pertanyaannya Bang Aris menarik.
Karena tadi teman-teman mahasiswa mengatakan.
Bayu tadi mengatakan ketika mahasiswa demonstrasi.
Itu sering sudah kasih surat pemberitahuan.
Tapi tetap direpresi oleh aparat.
Ada nggak pasalnya yang mengatur ataupun mempidana?
Orang yang mengganggu demonstrasi.
Ya tidak secara spesifik.
Tapi kalau polisi melakukan kekerasan.
Secara tidak proporsional.
Kan bisa dikena pasal penganiayaan juga.
Jadi jangan kemudian melihatnya secara khusus.
Kita akan lihat konteksnya.
Dan saya kira kan sudah berapa banyak.
Sudah berapa banyak juga polisi yang kemudian.
Masuk ke pengadilan karena itu tadi misuse ya.
Power, itu kan misconduct di dalam menangani demonstrasi atau unjuk rasa.
Jadi ada imbangannya ya. Jadi itu.
Belum kalau kemudian kita tarik dari sisi kode etik profesi polisi.
Meskipun itu bukan pidana.
Tapi polisi itu mengenal patsus loh.
Itu udah 3/4 pidana menurut saya.
Oke, penempatan khusus.
Nah, jadi itu hal-hal yang gitu juga harus kan kita lihat. Gitu loh.
Justru konstruksi ini ya kalau di Undang Undang Kemerdekaan.
Yang mengganggu, menghalangi kena pidana.
Pasal itu yang nggak diambil dan dijadikan pidana di KUHP.
Kalau sebagai kodifikasi ya. Iya.
Harusnya ada pemidanaan termasuk polisi yang menghalang-halangi kena pidana.
Harusnya seperti itu.
Justru ada pasal baru yang demonstrasi yang kena pidananya.
Kan menghalangi itu kan.
Dalam banyak kasus.
Saya tahu betul.
Banyak teman-teman buruh masyarakat adat.
Demonstrasi rapi, apalagi buruh ya.
Justru malah dibikin kacau.
Itu yang bikin apa namanya?
Ketertiban umum itu terganggu.
Jadi ada kesadaran di mereka sebetulnya untuk menjaga ketertiban itu.
Supaya tidak dipidana apa?
Mereka rapi sendiri.
Mereka cukup rapi sendiri. Iya, emang diganggu, dibuat chaos.
Nah, cuman diprovokasi, dibikin kacau.
Nah, itu yang kemudian.
Kalau ada yang lempar batu.
Padahal bukan kita ya.
Lebih buruk dari itu. Lebih.
Lebih buruk dari itu.
Misalnya teman-teman buruh.
Misalnya gini, keonaran itu masuk dalam kategori bikin macet.
Buruh tuh kalau demonstrasi.
Yang sebetulnya mereka sendiri tuh udah punya SOP.
Udah punya tata kelola.
Governance-nya bagaimana mobilisasi itu.
Jadi sebenarnya menurut saya dalam banyak demonstrasi.
Sebenarnya itu cenderung rapi.
Masih merupakan persoalan. Kalau setuju, saya yakin Abang pasti setuju.
Cuman saya mau tanya, ditulis nggak di RKUHP?
Bukan, bukan soal itu.
Persoalannya itu kan bukan persoalan.
Itu kan persoalan penegakan hukum kita.
Persoalan perubahan kultural dan struktural yang harus dilakukan di kelembagaan kita.
Maka tidak boleh kemudian pembentuk undang-undang berhenti hanya pada KUHP saja.
Oke, ini kita nggak akan selesai bahasnya.
Masih ada beberapa pasal lain yang tentu saja.
Ada satu pasal lagi yang mungkin menjadi concern juga.
Masyarakat sipil dan juga teman-teman mahasiswa.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masih bersama dengan para narasumber.
Di studio dan juga teman-teman dari.
Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia.
Setelah tadi kita bahas soal.
Penghinaan terhadap lembaga kepresidenan.
Kemudian kita bahas juga soal demonstrasi.
Ini masuk ke dalam.
Ranah privat yang juga menjadi.
Perbincangan di media sosial dikhawatirkan.
Oleh banyak orang, terutama anak-anak milenial.
Saya ingin tanya ke Pak Wamen.
Pak Wamen, pemerintah dinilai terlalu
Mengurusi masalah privat.
Pasal seks di luar nikah dan juga.
Kohabitasi ataupun kumpul kebo. Kenapa
Harus sampai masuk ke dalam
Ranah privat begitu sih, Prof?
Jadi begini, nanti Pak Asrul yang jelaskan lah.
Oke, enggak, ini harus dari pemerintah dulu ya.
Saya buka di publik saja. Sempat.
Taufik Basari ya. Soal.
Juga dari teman-teman PDIP.
Lalu kemudian ketika
Kita lobby Pak Asrul dengan.
Tegas menolak itu.
Yang diungkapkan oleh.
Nasdem dan teman-teman PDIP itu.
Yang kemudian atas dasar.
Perda itu dia melakukan penggerbekan.
Padahal kalau namanya delik aduan kan.
Tidak mungkin ada penggerbekan.
Pasal itu dihapus, ini kan soal moral.
Akhirnya ada komprominya.
Komprominya itu ditaruh dalam penjelasan.
Maka semua peraturan.
Di bawah ini yang bertentangan dengan.
Pasal ini tidak berlaku.
Artinya apa? Kita hendak mengatakan.
Tidak boleh ada perda yang bertentangan dengan
Pasal ini. Oke, jadi itu tetap utamanya adalah.
Pasal itu delik aduan.
Kalau delik aduan tidak bisa Satpol PP, ya, tidak bisa Satpol PP.
Ini yang dikhawatirkan. Nah, silakan.
Selanjutnya Pak Asrul nih yang kemarin.
Oke, jadi itu untuk tetap menjaga moral value.
Kalau kita melihat.
Pasal ini dari.
Negara tidak boleh masuk ke dalam.
Ruang privasi warga negaranya.
Tetapi kita juga harus melihat.
Negara barat yang
Dari sononya sudah sekuler.
Datang dia ke Indonesia, menciptakan.
KUHP. Dia kasih itu pasal 289.
dua ratus delapan puluh empat overspel oke dari dulu ya
Untuk melihat bahwa.
Di masyarakat Indonesia.
Nah, yang ingin saya katakan.
Bernegara itu punya kontrak sosial.
Dan kontrak sosial itu kita.
Artikulasikan di dalam konstitusi.
Lain memang makanya.
Kenapa kok paradigmanya seperti yang
Tadi saya katakan, karena di negara lain.
Tidak ada konstitusi yang pasalnya.
Berbunyi negara berdasarkan ketuhanan yang
Kita tarik sebetulnya.
Dari perdebatan-perdebatan yang ada.
Di BPUPKI maupun.
Di PPKI. Kenapa itu ada?
Nah, jadi itu harus dipahami.
Juga dalam kerangka kontrak sosial.
Tetapi kita juga memahami.
Bahwa ini negara yang berbineka. Makanya.
Ketemu titiknya adalah.
Bahwa ini merupakan delik aduan.
Dan yang mengadu pun.
Nah, tapi yang terjadi di
Ruang publik kan ada misleading information.
Digambarkan sebagai delik biasa.
Yang polisi bisa datang.
Satpol PP. Satpol PP dan lain sebagainya.
Itulah yang kemudian.
Kami cari keseimbangannya di DPR.
Oke, pada kenyataannya Mas Isnur.
Apakah kemudian akan sesuai?
Ini hanya delik aduan karena kan ada beberapa.
Daerah yang sulit ya.
Untuk menerapkan itu ya.
Jadi gini, yang berbahaya.
Adalah perubahan konsep, Mbak.
Dan itu menimbulkan.
Legitimasi di lapangan nanti. Oke.
Tindakan seperti itu bukan tindakan pidana. Selalu.
Orang selalu bilang itu kan bukan tindakan pidana.
Iya, overspend.
Kohabitasi enggak? Kohabitasi enggak? Ya, itu.
Atau apa kejadian Tangerang itu akhirnya.
Kena si penggerebeknya kena pidana.
Kalau sekarang ini pada akhirnya.
Dia berubah pandangan.
Dia berangkat dari awal itu adalah sebuah kejahatan.
Walaupun Coba Isnur bilang itu.
Ke Sumatera Barat.
Dihalangi. Coba Anda ke Sumatera Barat.
Di Sumatera Barat kita hargai sebagai.
Tindakan lokal, bukan pidana.
Yang mengatur hubungan nasional.
Nah sekarang dia dibawa ke level.
Dia akan mengubah. Justru itu melindungi.
Dia akan mengubah nilai-nilai yang.
Ada di sebuah wilayah tadinya nggak boleh, tadinya.
Adalah misalnya biasa saja, sekarang jadi.
Pidana baru. Loh, justru itu.
Supaya di daerah-daerah tidak serampangan.
Melakukan penggerbekan. Oke.
Nah, tapi itu cara pandang sih menurut saya.
Pandang, makanya kemudian nah makanya.
Ini kan gini, kalau ada sebuah.
Kesalahan di sebuah wilayah di mana.
Orang menggerebek. Yang dibenarkan adalah.
Konstruksi berpikir di mana menggerebeknya itu.
Larangan menggerebek ya kena pidana.
Kalau sekarang ada legitimasi.
Di Tangerang kena pidana dia menggerebek.
Kena pidana menggerebeknya. Sebelumnya seperti
Menggerebek, bukan yang digerebek loh. Nah, makanya kalau sekarang.
Yang seperti itu kena pidana si pelakunya juga.
Yang kedua soal laporan ya.
Laporan ini pada akhirnya kemudian ini.
Hati-hati juga, Mbak. Karena sering kali.
Keluarga itu entitas yang tidak.
Berdiri sendiri. Anak, istri.
Orang tua nggak berdiri sendiri.
Namanya RT RW sering kali.
Juga bisa dijadikan komunikasi antara.
Si pengadu ini bisa jadi komunikasi.
Oke, takutnya ditumpangi. Di lapangan.
Dia bisa jadi lebar ke mana-mana.
Bukan pribadi yang
Independen dalam praktik lapangan. Dia dipengaruhi.
Dia di pressure untuk melaporkan. Oke, Mas Aris.
Pada prakteknya nanti gimana? Kohabitasi ini termasuk.
Hubungan seksual nggak?
Kenapa? Yang dibilang.
Ada di dalam delik kesusilaan.
Maksud saya begini, Bang.
Yang dibilang kohabitasi.
Ini sekedar satu atap.
Ada penjelasannya nggak? Harus spesifik hubungan seksual.
Hubungan suami istri.
Suami ya, hidup bersama kan.
Oh, hidup bersama dalam satu atap.
Oke, tidak terikat pernikahan.
Saya itu masih menyisakan.
Banyak ruang untuk ditafsir.
Nana menyebutnya anak muda, segala macam. Enggak lah.
Di banyak tempat.
Ada banyak situasi social scene itu.
Gambaran-gambaran sosial itu.
Gitu. Nah, tetapi.
Praktek kohabitasinya itu.
Rangka satu atap saling.
Dibilang hidup layaknya suami.
Istri itu pertanyaannya.
Masih belum jelas yang dilarang itu.
Yang mananya? Oke, jadi masih
Multitafsir itu. Nah, ini tafsir ini.
Nanti akan diisi oleh praktek.
Di lapangan. Oke.
Tafsirnya itu. Ya. Kalau
Soal nanti delik aduan.
Balik lagi deh.
Laporannya, apa aduannya.
Kan dibatasi suami atau istri. Istri.
Iya. Suami atau
Suami atau istri.
Orang tua atau anak? Orang tua. Anak orang tua.
Nah, tetapi nanti sistemnya.
Ada nanti pemberian kuasa.
Ya kan.
Lalu nanti diuji lagi kalau anak.
atau istri yang saya balikin ya sistem pemberian kuasa bagaimana ini
Itu diberikan kuasa kepada siapa untuk
Mewakili. Loh, kalau itu kan tetap.
Harus dalam pidana itu kan.
Mewakili seperti seorang.
Lawyer mewakili, tetapi yang bersangkutan kan.
Tetap harus akan didengar.
Tapi begini Bang, bahwa.
Orang yang punya kepentingan langsungnya.
Itu nanti diperiksa setelah. Di pressure
Diperiksa setelah yang dilaporkan.
Ditangkap duluan. Oke.
Nggak ada cerita ditangkap. Jadi
Jangan dilebihi. Ini adalah tindak pidana.
Yang ancaman hukumannya.
Kita di lapangan itu hari ini ke belakang.
Jangan di dalam.
Cerita norma. Oke, saya mau tanya ke
Oke, saya mau tanya ke mahasiswa, ada Ketua BEM FHUI. Silakan Adam.
ketua bem fh ui
Baik, Mbak, terima kasih banyak atas
Kesempatannya. Selamat malam.
Prof. Edi, Bang Arsul, senior saya.
Juga Bang Haris dan
Bang Isnur. Mungkin saya izin untuk
Sedikit ke belakang karena saya izin.
Mengomentari juga RKUHP secara
Keseluruhan dan apa sebenarnya yang selama
Ini menjadi concern kami mahasiswa.
Jadi satu pertanyaan yang hingga
Hari ini saya belum mendapat pencerahan.
Dan belum mendapat jawaban yang puas.
Adalah terkait mengapa.
Pasal-pasal anti demokrasi itu masih dipertahankan.
Hingga hari ini.
Karena kalau kita melihat RKUHP.
Pada dasarnya awalnya diniatkan untuk
Mendekolonisasi hukum pidana kita.
Melepaskan hukum pidana kita dari pengaruh-pengaruh.
Pasal kolonial yang dulu diciptakan Belanda.
Untuk diterapkan di Indonesia.
Dan kalau kita lihat pasal penghinaan presiden.
Jadi hasil Intel. Pasal penghinaan pemerintah yang sah.
Pasal penghinaan lembaga negara.
Itu monumen kolonial yang diciptakan Belanda.
Untuk kita semua. Gitu.
Dan pasal penghinaan presiden, pasal penghinaan.
Pemerintah yang sah, itu semua sudah.
Dicabut oleh MK di masa lalu.
Hari ini kita hidup dengan
KUHP sekarang itu tanpa pasal itu.
Jadi pertanyaan saya adalah mengapa?
Pemerintah dan DPR sepertinya.
Sangat kekeh mempertahankan pasal ini.
Berulang kali kita berdialog.
Berulang kali kita berdiskusi, stance kami.
Mahasiswa jelas, Pak. Stance kami jelas.
Kami ingin pasal-pasal ini dicabut.
Bukan diberi penjelasan.
Bukan diberi pembatasan.
Tapi kami ingin pasal-pasal ini dicabut.
Pasal itu masih dipertahankan hingga hari ini.
Karena ini masalah legasi, Pak.
Ini masalah peninggalan dan.
Saya yakin ini akan menjadi
Peninggalan Prof Edi juga gitu.
Dan juga Bang Arsul juga gitu.
Apakah bapak-bapak di sini
Ingin dikenang sebagai opresor gitu.
Yang menghidupkan pasal-pasal kolonial.
Yang mengakibatkan kemunduran demokrasi.
Kemunduran hak asasi manusia. Baik.
Atau sekiranya menjadi orang yang mencabut.
Hal itu dan menyebabkan kemajuan.
Dalam penegakan hak asasi manusia.
Oke. Mungkin sekian. Terima kasih.
Adam, silakan Pak Arsul, nanti saya beri kesempatan satu-satu. Oke.
Tadi sebagian jawabannya sudah diterangkan.
Oleh Prof Edi, saya nggak mengulang.
Supaya tidak lama. Yang kedua.
Ini yang harus untuk.
Adinda saya di.
Satu alma mater ya, Mas Adam ya.
Kalau kita bicara hukum pidana.
Ini sering bolak-balik juga.
Disampaikan oleh Prof. Edi.
Nah, yang namanya tiga jenis tindak pidana itu.
Antara satu negara dengan negara lain.
Berbeda. Satu adalah.
Delik politik, dua delik kesusilaan.
Yang kedua adalah delik penghinaan.
Itu pasti berbeda-beda. Nah, sekarang.
Yang disebut sebagai pasal anti demokrasi.
Apakah itu di negara-negara?
Kemudian kita kenal sebagai.
Negara kampionya demokrasi itu juga.
Nggak ada semua. Di negara.
Negara Eropa Barat.
Tetap aja ada pasal pidana tentang itu.
Itulah yang disebut dengan pasal tentang.
Penghinaan terhadap kepala negara.
Tetapi tentu konteksnya sesuai dengan kebutuhan.
Kemudian tidak ada cerita.
Bahwa karena itu dianggap.
Merupakan pasal-pasal yang
Anti demokrasi, maka kemudian di negara.
Mana pun yang kampion demokrasi itu.
Nggak ada sama sekali ya. Sekira.
Apa yang terjadi di Amerika itu ya.
Di gedung Capitol itu menjadi contoh.
Bahwa ya memang ada proses hukum.
Sebab kalau kita kemudian bicara.
Soal demonya memang tidak dilarang.
Tetapi ketika ada persoalan.
Ketertiban umum, apalagi hilangnya.
Nyawa orang, kerusakan dan lain sebagainya.
Justru itulah yang kemudian.
Perlu ada pasal yang mengaturnya.
Prof, ini tadi keinginannya teman-teman mahasiswa.
Pengennya dicabut supaya ini tidak menjadi.
Warisan yang opresor tadi.
Ya, nanti usul saya konkret kalau sudah.
Disahkan nanti biar Mahkamah Konstitusi yang mencabut.
Oke, jadi nanti teman-teman mahasiswa bisa.
Menggugat ke MK gitu ya.
Oke, jadi nggak akan di.
Mahkamah Konstitusi nanti.
Oke, Mas Isnur bagaimana?
Sekaligus kita closing statement ini.
Tadi teman-teman mahasiswa berharap bahwa.
Ya, sebetulnya dicabut, tapi kalau menurut pemerintah.
Sudah nggak bisa lagi setelah nanti disahkan.
Silahkan nanti digugat ke MK.
Dari koalisi masyarakat sipil akan menggugat ke MK.
Berarti klaim bahwa ini anti kolonial.
Itu tidak sepenuhnya benar.
Masih ada yang dipertahankan dari pasal pasal.
Kolonial. Kalau saya boleh mengutip.
Bukunya Bung Karno di Indonesia Menggugat.
Dia menghendaki pasal ini dihapus, dihilangkan gitu.
Nah, ini sekarang masih ada dalam.
Artian ya dia secara watak.
Secara pengaturan walaupun ada moderasi ya.
Tetap masih ada mencerminkan.
Catatan pertama. Yang kedua.
Ada bahkan beberapa hal yang sebelumnya.
Bukan tindak pidana, tapi dikategorikan.
Tindak pidana sekarang. Itu yang menurut saya.
Berbahaya karena dia menimbulkan legitimasi.
Baru yang dalam prakteknya selama ini.
Kita terbukti tidak bisa mengontrol, makin semakin.
Besar ke depan represinya. Itu catatan.
Apa namanya, kecenderungan arah.
Aparat, arah masyarakat.
Menjadi alat baru buat kemudian di lapangan.
Makin brutal, makin represif. Akan nanti ada tumpang tindih ya kalau menurut.
Jadi tindak pidana.
Rekayasa kasus itu pasalnya.
Kebetulan itu kita masukkan.
Itu kita cabut aja gitu. Itu kan gini, dalam artian.
Konstitusi kan membatasi negara, membatasi.
Aparat, maka dia harus diatur. Itu setuju.
Saya setuju yang dikatakan Isnur ya.
Yang ada dalam KUHP sekarang itu.
Pasal kolonial, tapi dalam RKUHP bukan.
Mengapa disebut dengan
Pasal kolonial ya itu.
Bukan diambil dari Lama Yesti.
Diambil dari kode British di India.
Setelah Traktat London.
Pasal kolonial, satu bentuknya.
Itu adalah delik formil.
Dua, dia delik abstrak.
Di dalam RKUHP itu bukan.
Dan yang kedua dia bukan delik biasa.
Tapi delik material.
Itu yang teman-teman tidak memahami.
Jadi yang disebut kolonial itu bukan isu pasalnya.
Konstruksi pasalnya. Memang kalau bukan.
Orang pidana susah memahami antara konstruksi pasal.
Wamen. Silakan Mas Haris, apa yang
Akan terjadi kalau misalnya
RKUHP ini akhirnya disahkan.
Singkat saja, ini waktu kita nggak banyak.
Tafsir ya, bukan perubahan tafsir.
Ada banyak penegak hukum.
Di level penyelidik, penyidik, penuntutan.
Pemeriksaan dan juga eksekusi.
Saya pikir nanti akan ada.
Banyak klaster baru orang dipidana.
Maka sebagai penutupnya.
Pak Wamen, penjaranya udah ditambah belum?
Salah. Salah, karena penjara.
Sudah bukan yang utama. Oke, baik. Itu.
Paradigmanya sudah Dikhawatirkan.
Dikhawatirkan akan peningkatan.
Tafsirnya belum tentu seperti Prof semua.
Bukan, itulah kita harus sosialisasi.
Bisa merasakan frekuensi. Masih butuh waktu.
Tiga tahun ya.
Penjara tidak bakalan penuh.
Nggak boleh pidana penjara, harus pidana pengawasan.
Mas Haris harus jadi narsum ini.
Oke, nanti mungkin dalam
Kesempatan berikutnya bisa mengundang Mas Adi sebagai narasumber.
Untuk sosialisasi sehingga tidak terjadi.
Multitafsir nanti di kalangan penegak hukum.
Tapi setelah diskusi yang sangat intens ini.
Teman-teman Komika akan mencoba untuk.
Merangkumnya dalam komedi.
Seperti apa? Kita harus jeda.
Terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Mendengarkan keinginan anak. Betul. Bukan.
Bapaknya jadi politikus. Wih, berhasil, Bang. Gagal. Ada negara sebelah, ada negara sebelah. Emang ada negara sebelah. Ya, dari sini kita bisa belajar. Nggak mau yang ibu juga. Ada ibu-ibu yang maksa anaknya. Nggak usah, nggak usah, Bang, nggak usah, Bang, nggak usah, nggak usah. Oh, nggak mau, ibu-ibu nggak usah, ya udah. Ini iya, lagi berpuasa. Apa? Lagi berkuasa jangan berkuasa di negara lain, di negara lain. Benar, benar. Takutnya episode berikutnya kita tidak ada. Takutnya begitu ya kan. Kita langsung masuk ke topik kali, Bang. Oke, topik. Topik kali ini adalah RKUHP yang katanya selangkah lagi akan disahkan. Ish, diam-diam tiba-tiba disahkan. Benar, Bang, meskipun banyak sekali masyarakat-masyarakat ini nih masih ada pro kontranya tentang RKUHP kita kali ini. Oke, hari ini kita bakal breakdown satu persatu. Satu persatu, ini ada artikelnya udah kusiapin, Bang. Betul, undang-undang yang nggak masuk akal bagi mungkin generasi muda atau mungkin masyarakat. Betul, ini pertama katanya orang itu bisa kena pidana, Bang, kalau Silakan, Dok. Betul?
Dia mengaku dukun santet. Dukun santet, mengaku dukun santet bisa dipidanakan. Bisa kena pidana. Tapi kan solusinya
Aku udah pakai baju hitam, udah ada dupa segala macam, udah siap gitu, udah kalung. Aku gerbek.
Gerebek. Kau dukun. Deddy Corbuzier. Aman jadinya, jadi lepas, jadi lepas, bener banget. Aman, aman. Lagian katanya kan undang-undangnya pura-pura jadi
Dukun santet. Benar. Berarti kan pura-pura sakti. Benar. Harusnya yang dipidanakan bukan orang yang
Pura-pura sakti, pura-pura peduli dengan rakyat. Tapi Itu yang dipidanakan. wih, bener. Karena banyak yang
Seperti itu ya, Bang? Iya. Oh iya benar. Kalau orang pura-pura sakti, dia cuma ngirim paku. Iya. Betul. Orang yang
Pura-pura peduli rakyat, dia ngirim sembako, Bang. Lah, bagus dong. Tapi di belakangnya ada
Itu masalahnya. Itu masalahnya, itu masalahnya. Undang-undang berikutnya. Undang-undang berikutnya nih Bang. Katanya kalau mau demo harus ada pemberitahuan.
Ya kan bagus. Undang-undang itu kan biar polisi bisa mengatur demonya biar aman dong. Iya memang.
Jadinya aman. Tapi kan orang yang di demo jadi punya waktu untuk kabur. Jadinya kan ada waktu, Bang. Tidak ketemu. Tidak ketemu.
Kita demo dia tidak ada ya gitu. Jadinya begitu kan. Karena ada pemberitahuan. Ada pemberitahuan sebelumnya. Oke, Undang-Undang.
Berikutnya. Undang-undang yang berikutnya, Bang, yang kita semua tahu pernah dengar Undang-Undang
Tentang check-in. Tentang check-in. Ini adalah undang-undang jebakan buat para mahasiswa, Dok.
Kenapa bisa begitu? Karena kalau nggak diprotes, undang-undangnya nggak masuk akal.
Ketahuan nih. Nanti ketahuan. Tapi menurut gua, gak semua mahasiswa sering open BO. Nggak semua, Bang. Kadang-kadang. Oke.
Kadang-kadang doang, kadang-kadang Tapi isi undang-undangnya, Dok, gimana, Dok? Kadang-kadang benar-benar. Gue pengen denger. Isi undang-undangnya dibilang gini.
Bang, kalau melakukan kumpul kebo, kena pidana 6 bulan. Oke. Kalau melakukan seks di luar nikah, kena
Pidana 1 tahun. Ntar dulu, ada yang salah nih kayak, ada yang janggal nih. Coba diulangin. Kumpul kebo.
6 bulan. Heeh. Seks di luar nikah 1 tahun. Coba sekali lagi pelan-pelan. Kumpul kebo. Kumpul.
Kebone 6 bulan, seks di luar nikah 1 tahun. Baru kali ini ada undang-undang pilihan ganda ya.
Benar. Ada pilihan ganda. Kayak disuruh milih antara kumpul kebo atau seks di luar nikah nih. Benar. Jadi memang bikinnya dulu kayak gitu.
Ya. Jadi kan kalau misalnya kamu jangan sampai melakukan yang namanya seks di luar nikah karena satu.
Tahun. Wah, saya nggak akan ya, Pak. Tapi saya punya opsi yang lebih baik. Kumpul kebo. Jadi ada pilihannya. Nggak, masalahnya.
Gini bapak-bapak, kumpul kebo.
Dan seks di luar nikah itu kan satu kesatuan. Iya, benar. Nggak mungkin terpisah. Betul. Kan, iya. Ini, gini Bapak-bapak, mungkin.
Bapak-bapak yang belum tahu nih Pak ya, yang namanya kumpul kebo, anak-anak melakukannya ya karena dia
Melakukan seks di luar nikah, Pak. Kalau misalnya dia kumpul kebo cuman ngobrol, itu namanya makrab.
Tubuh namanya, Pak. Namanya cuma kumpul aja Cuma kumpul nongkrong. Aja, Pak, gitu. Kok bisa hukuman?
Dibedakan gitu loh. Bener banget. Kalau gini kan yang milih, semua orang bakal memilih kumpul kebo. Betul. Dan yang
Terakhir, Bang. Yang terakhir kita semua, bahkan kita berdua ini bisa agak khawatir, Bang. Apa? Itu adalah pasal
Penghinaan presiden. Tapi dulu, Dok, tar dulu, Dok. Aku masih kesel sama yang undang-undang tadi check in. Ih, apalagi Bang? Karena bagi-bagi bagi.
Gua, undang-undang check-in itu tuh adalah tajam ke bawah, tumpul ke atas. Kok bisa? Karena di mana-mana yang
Digerebek hotel-hotel, selalu hotel Melati. Nggak pernah hotel bintang 5. Kita nggak pernah dengar berita.
Ada penggerbekan di hotel dapat 5 pasangan mesum di PIK nggak mungkin. Oh iya, benar, Karena backingan, Bang. Di BSD nggak mungkin. Bukan.
Karena bayaran. Polisi kan nggak bisa dibayar, Dok. Juga. Terus kenapa, Bang? Karena Hotel Melati kamarnya.
Cuma 10. Kalau hotel bintang 5 kamarnya 100. Jadi kalau kamar hotel Melati, polisi semangat.
Pertama, grek, grek, grek, mesum ya? Enggak, Pak, wes. Kamar ketiga, mesum ya? Kamar ke-10, tuh, tuh, tuh, mesum ya? Masih semangat. Masih
Semangat. Coba kalau hotel bintang 5. 100. Kamarnya 100 sampai 200. Iya. Kamar pertama masih semangat. Tok, tok, tok, tok.
Mesum. Wah, digerebek. Digerebek. Kamar ke-10 mulai lemes. Tok tok tok tok, mesum. Kamar ke-100 udah nggak diketok, ditanya doang baik-baik. Mesum? Enggak.

Penghinaan presiden. Nah.
Ini dia. Karena bagi gua antara mengkritik dan menghina itu beda tipis. Terlalu tipis perbedaannya. Tapi
Pesan kita buat masyarakat, buat anak muda, buat Gen Z, kita harus berani bersuara apa pun.
Nanti hasil undang-undangnya kita nggak boleh dibungkam. Betul, kita harus berani mumpung belum.
Keras, nggak pakai filter nih. Besok minggu depan nggak diundang nggak apa-apa. Oke. Kita bakal kritik.
Semuanya langsung dok. Dasar Jokowi mantap. Semua polisi sama aja kerjanya bagus. Pak Ma'ruf Amin.
Nggak pernah kerja kalau lagi sakit. Benar, lagi sakit. Pasti semuanya pasti nggak akan kerja. Oh, iya, aman. Iya. Aman, aman. Meskipun belum disahkan, tapi
Kita kan gak ada yang tahu ya, Bang. Kita nggak ada yang tahu, benar. Kita nggak seberani itu kok, Bang. Ya udah, kita kasih terakhir aja closing dari kita masyarakat. Ya, boleh, boleh. Cuman
Satu sebenarnya Bapak-bapak yang jadi pertanyaan kita, Pak. Kenapa tiba-tiba disahkan? Ya. Apakah jangan
Jangan ada yang disembunyikan. Tidak semua harus dipidanakan karena yang masyarakat butuhkan bukan.
Hukuman, tapi rasa kepercayaan. Nama saya Aldo. Kita berdua aman hari ini. Semoga. Oke, pecah. Terima kasih.
Dian dan juga Aldo dari Komisi co.
Hari ini sentilan-sentilannya cukup keras untuk bisa didengarkan dan juga diserap ya mungkin ya.
Sekaligus menutup acara diskusi kita pada malam hari ini. Dan saya akan mengucapkan terima
Kasih juga kepada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia, kemudian Pak Arsul.
Sani, anggota Komisi 3 DPR RI. Terima kasih Pak Arsul sudah hadir. Kemudian Wamenkumham ada.
saya nggak boleh salah nih namanya
Kalau nggak besok nggak mau datang lagi. Prof.
Terima kasih ya Prof ya.
Oke, dan juga Muhammad Isnur, Ketua YLBHI.
Dan juga pendiri Lokataru Mas Haris Azhar.
Terima kasih semuanya sudah hadir.
Kita ketemu lagi di Political Show.
Hari Senin jam 23.
Waktu Indonesia Barat.
Saya Rifana Prati pamit. Selamat malam dan sampai jumpa.